Tapi kayaknya aku belum bisa pulang deh, Ma. Soalnya.
Keadaan Putri kayak gimana, aku baru pulang ya. Ma, aku baik.
Baik aja, mama gak usah khawatir ya.
Lagian lo kenapa sih harus bohongin ibu?
Percuma kan kalau nyesel sekarang.
Seharusnya dari pertama aja lo jujur ke ibu kalau lo mau ajak Putri paralayang.
Gue tahu gue salah.
Dan gue bakal bikin ini jadi pelajaran buat gue.
Tapi gak perlu lo sudutin gue kayak gini.
Gue juga khawatir sama pangeran.
Kata dokter, kalau kamu udah enakan, udah boleh pulang sayang.
Jadi infusnya juga nggak harus habis.
Tapi ingat tadi kan dikasih tahu apa?
Kamu harus minum air putih yang banyak ya.
Apalagi nemenin dia di sini.
Semoga kamu baik-baik aja ya, Pangeran.
Dari tadi gue perhatiin Putri kelihatan gelisah.
Dia pasti lagi mikirin pangeran.

Putri pasti pengen ketemu sama pangeran.
Tapi dia takut sama nyokapnya.
Sabar ya, Put.

Kalian kan tahu, sejak awal saya tidak suka kalau pangeran dan putri itu bersatu.
Tapi kenapa kalian malah mendukung mereka?
Sekarang kalian lihat sendiri kan akibatnya gimana.
Ternyata kemarin yang Om Alex bilang ke gua.
Kalau dia mau restuin pangeran sama Putri.
Itu cuma modus doang.
Kalian kan tahu kalau pangeran itu baru saja pulih dari kecelakaan.
Sekarang kena lagi kecelakaan.
Dan sekali lagi, ini gara-gara Putri.
Kenapa sih kalian mau bergaul dengan cewek rendahan kayak gitu?
Dia kan gak selevel sama kalian.
Pokoknya, mulai saat ini.
Om gak mau lihat lagi.
Kalian mendukung pangeran untuk deket-deket sama Putri.
Sekarang aja Om Alex sebut-sebut Putri cewek asongan.
Yang ada Om Alex yang bakal jadi asongan.
Lagian heran gue.
Hari gini masih aja ada orang yang suka beda-bedain orang.
Sumpah kalau nggak ditahan sama Atta.
Gue udah jawab itu tadi, Om Alex.
Kalau omongan tadi didengar sama Dinda kan bahaya.
Gue juga jadi gak enak.
Nanti kamu ketemu suster bilang kalau makanannya Putih harus yang bagus semua.
Sebelum pulang, saya kepengen ketemu sama Putri, Om.
Saya pengen tahu keadaan Putri kayak gimana.
Biar Om di sini jagain Putri sama Bu Nawang.
Kalau dia tidak ingin Putri terlalu dekat sama Rizky.
Karena Rizky itu adalah anaknya Lydia.
Walaupun Lydia belum terbukti terlibat dalam kasus Pajaka.
Tapi sepertinya Bu Nawang ingin lebih berhati-hati.
Emangnya kenapa, Om?
Apa semua ini ada hubungannya sama perubahan sikap Tante Nawang ke saya?
Terutama ke Bu Nawang.
Ada yang mau saya bicarakan sama kamu.
Kamu jagain pintu. Kalau Bu Nawang sama Putri butuh apa-apa, kamu yang urus.
Oh, siap, Pak Bos.
Tuh anak mau dikasih wejangan apa ya sama Pak Bos?
Serius banget sampai diajak keluar gitu.
Wah, bikin penasaran aja.
Apa ini ada hubungannya dengan semua itu?
Apa Om Raymond tahu?
Bu Nawang sekarang lagi kalut.
Putri abis kecelakaan.
Ya, makanya Om suruh kamu pulang.
Mana mungkin aku kasih tahu ke Rizky soal mamanya.
Sebaiknya anak-anak juga nggak perlu tahu.
Urusan orang tua yang complicated begini.
Saya belum bisa tenang kalau saya belum ketemu sama Putri.
Saya pengen tahu keadaan Putri kayak gimana, Om.
Tapi kayaknya aku belum bisa pulang deh, Ma.
Soalnya aku belum tahu keadaan Putri kayak gimana.
Nanti setelah aku tahu keadaan Putri kayak gimana.
Aku baru pulang ya.
Ma, aku baik baik aja, Mama gak usah khawatir.
Udah pulang aja dulu kamu.
Kasian mama khawatir.
Om pesan dulu.
Kalau sampai Om Raymond mencegah gue ketemu Putri karena alasan Tante Nawang.
Ini pasti ada apa-apa.
Karena gue tahu.
Dari dulu Tante Nawang itu orang yang welcome ke siapa pun.
Kalau sampai sikap Tante Nawang berubah ke gue.
Itu pasti ada sesuatu.
Aku boleh nggak cek keadaannya pangeran?
Aku cuma pengen tahu kok dia baik-baik aja atau enggak.
Please ya Bu, sebentar aja sebelum kita pulang.
Put, di sini kan masih banyak yang nungguin pangeran.
Kamu bisa tanya mereka kan?
Lagian Put, ibu tuh gak enak sama Pak Remon udah dari kemarin nungguin ibu.
Ya, tapi Bu.
Kamu itu udah jatuh dari paralayang.
Udah gitu kamu hilang di hutan.
Masih mau ngebantah ibu?
Kita pulang sekarang, Put.
Put, ini tas lo yang lo titip di tempat paralayang kemarin.
HP lo ada di situ kok.
Makasih ya.
Soal pangeran, biar kita aja yang ngabarin lo ya.
Sekarang lo pulang dulu sama nyokap lo.
Putri udah boleh pulang?
Kamu siapin mobil ya.
Pulang dulu ya.